Kamu makannya belepotan.
Kita pulang aja yuk. Takutnya kesorean.
Kamu yakin mau langsung pulang? Atau kita makan dulu atau ke mana gitu?
Gue mau langsung pulang ke rumah aja deh.
Ya udah kalau gitu aku antar kamu pulang ya.
Ya udah doain aja semoga Rifki gak apa-apa lah.
Serius? Jadi gue gak usah pesen ojol dong.
Nona mending bareng beta saja. Nanti kita bisa mampir dulu ke tukang bakso langganan kita toh.
Eh Riva, gak usah. Mending udah bareng gue aja.
Nanti kalau bareng sama dia, terus lo mampir ke tukang bakso, yang ada lo yang disuruh bayar.
Eh, botak, ale itu jangan bicara sembarang ya.
Beta ini juga bahkan sanggup beli Nona Riva satu gerobak bakso kalau Nona Riva mau.
Nona Riva mau ya, bareng beta saja.
Nadif, maaf banget nih ya. Karena tadi Farel itu ngajakin gue duluan, jadi kayaknya gue hari ini harus pulang bareng sama Farel gitu. Ya.
Yaudah ya, Pak.
Eh, helm lo tuh kebalik. Iya gelap, lo gimana?
Nah itu dia, hidup gue gelap kalau tanpa lo.
Udah ya Nadif, gue pulang ya. Kalian hati-hati. Davin, hai, bengong.
Jangan galau terus.
Iya. Balik ya.
Eh kembar, Lip, Vin, yuk balik ya.
Kembar, itu kenapa kalian berdua punya napas itu panjang sekali?
Kita kasihan sama lo, Div.
Lama-lama kalian berdua itu kayak botak.
Akhirnya ada temen galau juga gue di.
Kamu terus-menerus bergaul dengan perempuan yang gak benar ini.
Kamu tuh rusak gara-gara dia. Hah? Michelle? Jadi
Aku lagi kepikiran dengan anak aku yang lagi dekat dengan perempuan yang tidak baik.
Dan aku dapat informasi anak aku jadi terbawa pengaruh buruk gara-gara perempuan.
Aku penasaran banget. Pengen bener ketemu sama El.
Kalau boleh, aku mau lihat fotonya dulu, boleh nggak?
Boleh, Mas, ntar ya aku cariin ya.
Pasti Ali itu cantik kayak ibunya.
Kamu tuh bisa aja deh, Mas.
Sebentar ya, Mel. Sebentar, sebentar.
Rifki punya hubungan sama anaknya Mila yang ternyata adalah Michelle.
Anak yang selama ini ingin aku temui, ingin aku kenal.
Ternyata malah orang yang sudah berulang kali aku sakiti.
Michelle pasti sudah menceritakan semua ini sama Mila.
Harus bagaimana aku menghadapi Mila?
Kalau dia tahu anak perempuan keras kepala yang pembawa pengaruh buruk yang pernah aku ceritakan waktu itu ternyata adalah El.
Om pulang aja ya, Om.
Biar Rifki, Arin sama Bella yang ngurusin.
Lebih baik kalian aja yang pulang dan istirahat ya.
Om, saran aku Om mendingan pulang aja ya, Om.
Ini kondisi Om gak fit loh.
Mendingan Om pulang, istirahat dan minum obat.
Jadi besok udah fit lagi bisa jagain Rifki.
bisa jagain rifqi
Ya Om, bener kata Arin.
Kalau Om sakit, kasihan Rifkinya.
Mungkin aku memang butuh waktu untuk istirahat dan menenangkan pikiranku.
Terima kasih ya, Arin, Bella.
Kalau ada kabar tentang kondisi Rifki bagaimana bagaimana, segera kabarin Om.
Gue belum makan nih dari pagi, lapar banget.
Lo ke bawah ya, ke kafe rumah sakit beli makanan.
Mereka bisa datang langsung ke kamar kok nganterin makanannya.
Bel, gue ini udah lapar banget, Bel.
Ya udah deh.
Lo mau makan apa?
Apa aja pokoknya yang enak.
Terus sama beliin buat lo juga nanti uangnya gue transfer.
Gue kantin dulu.
El, diminum airnya.
Kamu baik-baik aja kan, El?
Cerita dong sama ibu.
Emangnya sering ya papanya botol kecap itu?
Memperlakukan kamu seperti itu.
Udah, gak apa-apa kok.
Nggak usah dibahas lah, Bu, ya.
Ibu jadi ngerasa bersalah.
Ibu tuh menaruh harapan besar sama si botol kecap.
Dan pengennya kamu berhubungan sama dia.
Tapi ibu nggak tahu, ternyata papanya memperlakukan kamu seperti itu.
Ibu cuma pengen.
Kamu move on dari mantan kamu yang namanya Mike itu.
Bukan El udah bilang El gak apa-apa.
El udah lupain kok pelan-pelan.
Dan kalau emang El pingin buka hati El.
El pasti buka hati El.
Tapi mungkin orangnya bukan botol kecap.
Dan El janji El bakal.
Kasih tau ibu siapa orangnya.
Dan jangan bahas soal Mike lagi ya, Bu.
Ibu jadi ngingetin kamu sama masa lalu kamu.
Tapi ibu janji, itu si botol kecap gak akan pernah ngedeketin kamu lagi.
Dia gak akan pernah bisa nyakitin kamu.
Gue beneran kangen banget, Ki.
Ngabisin waktu berdua lagi sama lo.
Gue.
jadi kamu selalu beluma laki laki